Aksi bagaimana Wowon Erawan, salah satu dari tiga kawanan pembunuh berantai, mengubah suaranya.
Dilakukan ketika diperiksa polisi. Penyidik polisi yang saat itu memeriksanya meminta
Wowon memperagakan bagaimana dirinya menjadi Aki Banyu sehingga banyak korbannya percaya.
Sekaligus tertipu. Keahlian mengubah karakter suara ini diakui Wowon karena memiliki bakat.
Mendalang sejak kecil. Kemampuannya ini bahkan membuat Duloh dan Dede Solehudin, tersangka lain
Dalam kasus pembunuhan berantai baru mengetahui jika sosok Aki Banyu adalah fiktif.
Sementara itu, dua orang tenaga kerja wanita korban penipuan Wowon bernama Hana dan Aslam.
Mendatangi Mapolres Cianjur, Jawa Barat. Kedua korban mengaku sudah mengirimkan uang ratusan juta rupiah.
Kepada Wowon dan kelompoknya secara bertahap sejak 2018 hingga 2021. Mereka
Tidak merasa curiga karena korban lainnya, yakni Siti, kerap kali meyakinkan mereka melihat Wowon.
Menggandakan uang. Hana akhirnya berhenti mengirimkan uang setelah Siti tidak bisa.
Dihubungi dan dinyatakan meninggal di perairan daerah Bali. Tim Liputan CNN Indonesia.